Kita lalui ini mau pileg, mau pilpres, kita lalui dalam situasi yang kita jaga bersama yang kondusif.
Jangan sampai ada kegaduhan karena perbedaan pilihan di antara partai politik.